Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan meyakini Ferdy Sambo ikut serta melakukan penembakan terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat pada 8 Juli 2022 lalu.
Berdasarkan analisis fakta-fakta di persidangan dan barang bukti, hakim menyimpulkan Sambo menembak Yosua menggunakan senjata api Glock 17 miliknya dengan memakai sarung tangan hitam untuk menghilangkan jejak sidik jari.
Meski kubu Ferdy Sambo dalam persidangan membantah ikut menembak Brigadir Yosua, majelis hakim menyimpulkan bahwa mantan Jenderal Bintang 2 tersebut turut berperan sebagai eksekutor yang menembak Yosua.
Majelis Hakim menyimpulkan adanya unsur dengan rencana dalam pasal dakwaan yakni pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana telah terpenuhi.
Menimbang bahwa setelah saksi Richard mengisi amunisinya, saksi letakkan lagi senjata saksi dan mengembalikan kotak amunisi kepada terdakwa, kemudian terdakwa bertanya kepadanya.
Di mana senjata korban Nofriansyah Yosua Huta Barat?
Karena saya ingat saksi waktu di Magelang masih ada di dashboard mobil, saksi mengatakan masih di mobil Lexus LM.
Kemudian terdakwa menyuruh saksi mengambil senjata HS itu di dashboard dan saksi taruh di tas Tumi.

Kepada terdakwa. Saksi sempat berdoa di toilet agar batal rencana terdakwa.
Saat saksi keluar dari toilet, Agus langsung mengatakan kepada saksi bahwa Putri Candrawati sudah turun.
Saksi langsung lari ke depan, saat itu Putri Candrawati sudah naik mobil.
Saksi langsung naik lewat pintu kiri, di dalam ada saksi Ricky Rizal Wibowo, korban Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Saksi Kuat Ma'ruf di belakang, dan saksi paling terakhir masuk mobil dan saksi duduk di belakang.
Menimbang bahwa saat di dalam mobil Putri Candrawati sempat menyampaikan kepada saksi.
Untuk ke 46, kami langsung ke 46.
Begitu sampai Duren 346, Putri Candrawati turun duluan dari sebelah kanan.
Kemudian saksi Ricky Rizal Wibowo, korban Nofriansyah Yosua Hutabarat, dan kemudian saksi dan saksi Kuat Ma'ruf.
Saksi langsung naik ke lantai 2, saksi masih bingung juga. Saksi pikir
Ia mau cerita kepada siapa? Saksi takut pada saat itu dan juga saksi sendirian.
Saksi berdoa lagi di lantai 2.
Saksi berdoa minta Tuhan batalkan kejadian ini biar Tuhan ubah pikiran terdakwa.
Tidak lama kemudian saksi mendengar ada suara terdakwa di bawah, lalu saksi turun bertemu dengan terdakwa sendirian di ujung tangga.
Terdakwa baru bertanya kepada saksi, apakah senjatamu sudah diisi?

Saksi Kuat Ma'ruf dan saksi Ricky Rizal Wibowo. Begitu korban masuk, terdakwa langsung berkata kepada korban, "Sini kamu." Langsung pegang leher korban Nofriansyah Yosua Hutabarat dan didorong ke depan. Dan terdakwa bilang, "Berlutut kau, di sini berlutut." Ketika disuruh berlutut, korban kaget melihat ke terdakwa dan bilang, "Ada apa?"
Saya mundur sedikit, merendah, langsung terdakwa bilang ke saksi yang ada di sampingnya, "Woi, kau tembak, kau tembak cepat."
Saksi langsung keluarkan senjata dan saksi tembak korban Nofriansyah Yosua Hutabarat. Saya ingat.
Saksi menembak sebanyak 3-4 kali ke arah korban Nofriansyah Yosua Hutabarat dan mengenai perkenaannya, saksi tidak bisa pastikan. Menimbang bahwa lebih lanjut Richard Eliezer menyampaikan.
Setelah korban Yosua jatuh dengan posisi telungkup.
Saksi masih mendengar ada suara erangan dari korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Pada saat itu terdakwa maju sudah memegang senjata langsung kokang di samping tangga dan menembak ke arah korban Nofriansyah.
Dan saksi tidak bisa pastikan berapa kali menembak.
Yang pastinya saksi mendengar suara tembakan terdakwa ke arah korban.
Setelah itu terdakwa balik lagi ke depan tangga.
Dengan posisi jongkok ke depan tangga langsung menembak ke arah tembok di atas tangga.
Tapi saksi tidak tahu berapa kali sehingga sempat terdakwa berhenti.
Kemudian kokang senjata lagi dan menembak ke arah TV.
Lalu terdakwa berdiri maju ke arah korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Saksi melihat korban dipegangkan senjata oleh terdakwa.
Dan saat itu terdakwa menggunakan sarung tangan warna hitam.